Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral telah resmi menetapkan BBM Pertalite RON 90 yang dijual oleh Pertamina sebagai BBM bersubsidi.
Wakil Ketua Komisi 7 DPR RI meminta adanya aturan jelas yang harus segera dibuat terkait ketentuan pembelian dan penggunaan BBM bersubsidi tersebut agar lebih tepat sasaran dan tidak disalahgunakan.
Disampaikan oleh Wakil Ketua Komisi 7 DPR RI Edi Suparno sesuai rapat dengan Direktur Pertamina Nicke Widyawati pada Selasa sore menyebutkan penetapan BBM Pertalite dengan subsidi ini harus diatur secara jelas mengenai aturan penggunaannya.
Karena BBM bersubsidi tentunya akan memiliki sasaran pasar yang berbeda dengan BBM non-subsidi yang dijual.
Oleh karena itu diminta adanya pengaturan yang jelas mengenai siapa saja kalangan masyarakat yang bisa membeli serta jatah alokasi.
Per tahunnya yang bisa disiapkan oleh Pertamina. Pada dasarnya Pertalite itu adalah BBM yang saat ini paling besar dikonsumsi, ya, paling besar dikonsumsi. Oleh karena itu menurut kami, ya kami
Dukung hal itu menjadi BBM subsidi karena itu merupakan juga bagian dari peralihan tadi kami sampaikan, peralihan pembagian komposisi yang sekarang BBM subsidi BBM itu 30%, kompensasi 70%. Kalau ini dinaikkan menjadi full BBM subsidi, artinya secara otomatis akan menaikkan juga komposisi subsidi BBM-nya.
Jadi ini kami rasakan itu adalah kebijakan yang kami dukung.
Sementara itu pemerintah didesak untuk segera membayarkan dana kompensasi senilai 100 triliun rupiah kepada perusahaan migas nasional Pertamina Persero.
Hal ini berkenaan dengan adanya kuasa pemerintah untuk menentukan harga jual BBM non-subsidi yang masih berada di bawah nilai keekonomiannya seharusnya.
Harga minyak dunia yang mengalami kenaikan.
Disampaikan oleh Wakil Ketua Komisi 7 DPR RI Edi Suparno.
Keharusan pemerintah membayarkan kompensasi senilai 100 triliun rupiah tersebut.
Agar perusahaan minyak BUMN tersebut bisa melakukan sirkulasi perusahaannya dalam menyediakan dan menyalurkan BBM kepada masyarakat.
Desak agar pemerintah bisa segera merealisasikan kompensasi kepada Pertamina yang nilainya kurang lebih 100 triliun saat ini.
Agar Pertamina tetap bisa menjalankan fungsinya dalam penyaluran dan pendistribusian BBM secara nasional.
Jadi pasokan BBM di dalam negeri tidak terganggu karena krisis likuiditas yang bisa terjadi di Pertamina.